Puluhan layang-layang beragam bentuk dan ukuran menari-nari di langit Pantai Losari, Makassar, Sulawesi Selatan.
Kegiatan ini ditampilkan dalam Festival Layang-Layang Internasional.
Sejumlah peserta dari Indonesia maupun dari Malaysia ikut serta menampilkan layang-layang terbaik mereka.
Dengan memanfaatkan tiupan angin, peserta memperlihatkan kebolehannya mengendalikan layang-layang dalam beragam bentuk.
Mulai dari hewan seperti naga, gurita, kuda maupun layangan berbentuk pahlawan Indonesia.
Menarik ya, soalnya kan di Makassar jarang tuh ada festival yang kayak gini.
Terus kebetulan layang-layang kan udah jarang tuh ada yang mainin, jadi begitu ada festival ini sangat menarik lah, sangat mau main.
Tadi sempat kasih terbang layangan atau gimana?
Ya, tadi sempat mainin layangannya, coba-coba terbangin, sempat jatuh juga berkali.
Oh, digendong ke cucu.
Oh, cucu. Kenapa Pak dibawa ke sini anak cucu?
Ini biar kena layang-layang ini.
Oh, kena layang-layang. Ini bagaimana Pak menurutnya dengan adanya?
Keren ini, cuman sayang anginnya nggak seperti tahun lalu di Akkarena.
Acara ini digelar karena Makassar dikenal memiliki angin yang cukup bagus untuk menerbangkan layang-layang.
Ini adalah memperkuat daya tarik kota wisata, memperkuat daya tarik wisata Kota Makassar sebagai kota wisata maritim, kota wisata bahari.
Kita punya potensi angin yang luar biasa, punya daerah pesisir. Jadi kita berharap festival layang-layang ini merupakan salah satu andalan kalender event dari Kota Makassar. Kenal saya.
Pemerintah daerah berharap dengan adanya kegiatan seperti ini bisa meningkatkan jumlah wisatawan baik lokal maupun mancanegara ke Makassar.
Ibnu Munsir, Makassar.